Sementara itu terkait dengan penghapusan 3 in 1 di ibu kota.
Polisi terus berkoordinasi dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengenai potensi kemacetan pasca penghapusan itu.
Penambahan jumlah personil akan dilakukan.
Bila kemacetan lalu lintas meningkat.
Di bidang preventif salah satu pengaturan patroli penjagaan.
Nah, kita laksanakan penjagaan pengaturan.
Apa yang menjadi kebijakan pemerintah kita laksanakan.
Dan kita tidak, jadi gini, polisi ini tidak berdiri sendiri.
Ya, pemerintah juga baik dari provinsi, dari perhubungan tidak berdiri sendiri.
Selalu apa pun menjadi kesepakatan masih hasil kesepakatan bersama.